Praktik tes keperawanan pada calon anggota TNI juga polisi di Indonesia telah memicu perdebatan selama bertahun-tahun.
Praktik ini disebut sebagai pelanggaran terhadap hak-hak perempuan karena disebut tidak terbukti secara medis.
Satu, tidak ilmiah karena memang mengukur hal yang tidak jelas dengan prosedur yang tidak jelas, outputnya pun tidak jelas.
Kalau dari segi medis kita kan harus mempertimbangkan risk dan benefit, resiko dan keuntungan dari sebuah prosedur.
Kalau keuntungan saja tidak jelas apa, risikonya juga besar, saya kira terus buat apa dilakukan?
Hal senada juga disampaikan oleh peneliti dari Human Rights Watch, Andreas Harsono.
Ia bahkan mengutip pernyataan Organisasi Kesehatan Dunia WHO yang menyatakan bahwa praktik tes tersebut sebagai uji kelayakan masuk angkatan bersenjata atau kedinasan apa pun tidak memiliki dasar keilmuan yang jelas.
Ini merendahkan perempuan.
Yang kedua, ini diskriminatif terhadap perempuan.
Yang ketiga, tadi Dr. Putri Widi Saraswati mengatakan ini tidak ilmiah.
Menanggapi hal tersebut, beberapa waktu lalu Kepala Staf TNI Angkatan Darat, Jenderal TNI Andika Perkasa, juga telah mengeluarkan pernyataan menghapus tes keperawanan pada proses seleksi calon Kowad.
Sesuai dengan dinamika perubahan zaman.
Yang terjadi, himen atau selaput darah tidak lagi menjadi tujuan pemeriksaan uji badan personil TNI. Yang
Angkatan Darat karena TNI pun sudah mulai menyesuaikan. Kapuskes TNI, Majen TNI Dokter Tugas juga sudah mengumpulkan semua untuk melakukan revisi.
Ia juga menambahkan, masing-masing angkatan di TNI juga tengah menyesuaikan juknis yang akan dirangkum menjadi
juknis yang akan dirangkum menjadi juknis
TNI, sehingga nantinya akan menjadi uji pemeriksaan kesehatan badan TNI secara keseluruhan.